Salah, lu pada berisik, lu berdua mendingan.

Aduh, kemasukan setan ninjo nih.
Cep, Cepi. Ke mana sih? Cep. Halo, Ma.
Lari sih? Lama banget sih.

Gara-gara situ nih.
Takutan gitu. Enak aja lu, gua lagi disalahin. Eh, gua kan nyuruh lu bantuin gua nyari.
Si Cepi, bukan nyalain gua. Enak aja lu. Ya iya, si Cepi kabur gara-gara burung si Cepi.
Gagu sama situ. Enak aja lu ngomong. Siapa yang bikin gagu? Situ. Enak aja.
Gua gak ngapa-ngapain. Asal lu tahu aja ya.
Lu gua suruh bantuin gua nyari, bukannya.
Nyalain gua. Punya hati gimana banget sih tuh orang tua ya?
Susah banget disalahin. Lu ngapa sih? Cari! Enak aja cari.
Cepi lapar. Pak, Pak, Pak.
Saya dulu. Ah.
Aja, Mbak. Udah lapar ini, Mbak. Mbak, ya gimana, Mbak? Buruan, Mbak, buruan, Mbak. Akhirnya.
Pan, gua duluan, Pan. Enak aja lu main bagi-bagi aja, lu kagak sadar.
Apa gue yang ngantri di dalam? Perut gue udah.
Sakit, Pan. Lu tega, Pan. Enak aja lu. Buat gue ya, Pan ya. Emang lu enak aja lu. Ah, minta dikit, minta dikit. Eh, gua juga sama lapar. Lu kan setiap
Kita juga Kawan, sia kawan. Ya. Barang.
Masih bisa terbang begitu kayak ada

Kagak boleh. Sembarangan kalau ngomong.

Kalau nenek memang puasa terus.
Buat beli nasi. Kalau gitu, ini makanannya buat nenek. Makasih ya, cucu. Iya. Kamu pasti lapar belum makan. Nggak apa-apa kok,
Kan Cepi bisa nyari Mamam lagi. Kamu memang cucu yang baik.
Terima kasih ya cucu, terima kasih. Assalamualaikum. Salam.

Cepi, janganlah engkaulah pergi dari sini.
Cepi. Udah salah lu pada berisik, lu berdua mendingan lu mati.
Bukan setan ninjo nih. Lu apa sih? Pak, panggilin orang pinter dong, Pak. Apa lu ya? Pak. Lu ngapa ya? Stop, stop, stop, stop. Oi!
Apa ya? Si Cepi belum kembali di sini. Aku tahu kau.
Begini aja, kita cari Cepi sama-sama biar si
Ketemu. Udah. Waduh, Leo, kita nggak usah tidur.
Sayang, Cepi. Alhamdulillahirobbilalamin. Cepi kenapa tidur di sini? Cepi kabur dari rumah. Habisnya tante emak bikinnya.
cepi malah milih burung daripada milih emaknya
Cepi malah milih burung daripada milih emaknya.
Emak kan ngelahirin Cepi.
Besok jangan kabur lagi ya. Ya.
Di bawah ini.
Eh, lu mau apa sih?
Lu
Ngapain lu?

Gua lu.
Jangan memperkeruh suasana, Mak.
Ini sih, si Cepi kan kabur.
Ah, lu senang banget berantem lo.
Dia no gara-garanya no.
Ya, situ yang bikin gara-gara.
Bikin burung Cepi mati.
Itu anakku si Cep baru pulang.
Ya Allah, si Cepi itu burungnya.
Kasih napas buatan, kasih napas buatan.
Pijit lah. Enggak. Kali urat-uratnya ada yang merengkel. Ya elah.
Rata-rata ada yang merengkel.
Mak, ya Allah, tega banget, Mak.
Aduh, aduh, sakit.
Burung hidup lagi.
Sampai jumpa lagi.